Lagi antar penumpang.
Jemput cucunya Haji Murod.
Ke sekolah jam 12.
Ya Pak, nanti Entis jemput.
Bapak teh seneng kamu sudah ada di sini.
Jadi sekarang mah bapak teh nggak usah ke warung lagi.
Iya, Pak, Iyo juga senang bisa ngurusin Bapak sama Kang Tisna di sini.
Ya udah Pak, Iyo lanjutin nyuci dulu ya.
Ulu, ulu, Pak Ji, mau ajak mancing ya?
Ngojek atuh Pak Haji.
Memangnya mau ngajak si Tisna mancing juga?
Tapi gue minta tolong si Tisna tolong jemput cucu gue si Alia.
Kan yang biasa jemput emaknya si Uyuy.
Ini lagi pengajian.
Ntar pulang jam 12.
Sebentar atuh, saya mau nelpon si Tisna dulu.
Maaf, ada telepon dari bapak saya.
Boleh saya terima dulu?
Jemput cucunya Haji Murod.
Ke sekolah jam 12.
Nanti Entis jemput.
Mau ngejemput ke sekolahnya.
Yuk langsung jalan.
Eh, sebentar atuh.
Makasih ya, Bang.
Jangan gitu atuh, Jak.
Makanya jadi orang itu jangan sombong.
Lah itu tadi lumayan.
Kalau mau balik?
Nyengir dulu.
Kurang lebar kayak gue nih.
Pur, kalau lebar kayak senyum kamu mah saya nggak bisa atuh, Pur.
Tis, lagian dia juga nggak usah dilebar-lebarin.
Udah lebar ya, Jak? Nah, tuh.
Bapak mau ke mana?
Yo, Bapak memancing dulu ya.
Kopinya teh nggak diminum dulu.
Nanti Bapak pulang mancing, Bapak minum ya.
Ji, ngajak Babe juga.
Ayo sekalian jalan.
Yo, Bapak mancing dulu ya.
Pergi dulu ya.
Pagi-pagi gue baru dapat satu penumpang.
Kalau gini terus, gimana caranya gue bisa beliin motor metik bapak gue?
Kalau saya mah udah dapat tiga penumpang, Pur.
Terus nanti udah dapat order buat jemput cucunya Haji Murod.
Tadi kan kamu ngasih tahu saya kalau kamu baru dapat satu penumpang.
Terus saya ngasih tahu kamu kalau saya udah dapat 3 penumpang, ditambah order buat jemput cucunya Haji Murad.
Berisik lo berdua, gue lagi tidur.
Eh Jack, lu kalau tidur di rumah, jangan di pangkalan.
Pur, mana berani ojak tidur di rumah siang-siang.
Bisa habis diomelin emak tuh, Pur.
Oh, seperti itu.
Pak Haji, Pak Odi.
Mau ketemu Babe ya?
Iya, mau ngajak Babe lo mancing.
Babe kagak ada. Lagi ngurus yang pindah kontrakan.
Ulu, ulu, siapa yang baru pindah, Bang Didi?
Ineke sama temennya.
Ya udah, ntar kalau babe lu pulang, suruh nyusul gua sama Odi di tempat pemancingan.
Iya Pak Haji, ntar Ndin sampein ya.
Mobilnya udah jalan belum?
Udah be, katanya udah deket.
Mbak, barang-barangnya mau langsung dimasukin nggak?
Oh ya, Cok, keluar Cok, sini Cok.
Nih, gua itu selain kakek juga merangkap bapak buat si Alia.
Ulu ulu, bapaknya Alia teh sudah meninggal, Ji.
Sembarangan lu.
Dia lagi kerja di Singapura jadi supir.
Ulu ulu, kerja jadi supir aja kenapa jauh-jauh kudu ka Singapura atuh, Ji?
Di sono gajinya lebih gede.
Ngojek di sana.
Bayarannya lebih gede ya, Ji?
Kalau di Singapura ada ojek kagak ya?
Hati-hati, berat tuh.
Aduh, aduh, gue.
Aduh, Vika gua.
Babe kenapa, Be?
Bener, Babe gak apa-apa.
Neng Citra umurnya berapa?
28 Be.
Masih muda ya.
Belum pernah ke Mekah kan?
Belum pernah. Emang kenapa, Be?
Kagak. Kali aja mau pergi ke sanonya bareng gua.
Buat beli buku.
Papa nggak punya duit.
Udah 4 hari kan papa nggak jualan.
Jawabannya sama juga.
Nggak punya duit.
Kamu tahu dari mana?
Baru dapat duit kontrak.
Kalau seandainya gue punya.